Kembali ke prinsip dasar Pak Aldi, gotong royong dan wajib. Tadi Pak Gufron, Pak Kuntul.
Menyampaikan kalau pas sehat nggak merasa penting tuh. Betul. Tapi begitu sakit, Pak,
Begitu sakit tuh baru merasa manfaatnya BPJS itu.